Keluar. Keluar, bangun. Keluar, keluar.
Ya.
Beginilah akal-akalan pemudik demi lolos dari petugas.
Namun petugas Satlantas Polres Badung Bali tidak ambil diam dan langsung membuka terpal.
Yang sengaja digunakan menutup bak mobil pickup di Jalan Raya Mengwi Tani Badung pada Senin dini hari.
Tidak disangka di bagian belakang mobil justru didapati sebuah sepeda motor beserta pengendara yang sedang bersembunyi.
Kan motornya saya giniin terpal gitu, soalnya ada barangnya takut kena angin lari.
Bukan ngumpetin ya.
Dari Subang, Jawa Barat, hingga Selasa dini hari.
Pemudik motor terus memadati jalur Pantura Subang dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Bahkan mereka menutup lajur itu karena menolak diputar balikan petugas di penyekatan Gamon, Subang, Jawa Barat.
Herannya, ribuan pemudik motor.
Motor ini memilih berdiam diri menutup jalur hingga mematikan mesin kendaraannya.
Mereka menunggu petugas membuka penyekatan agar bisa melanjutkan perjalanan mudik dan bisa berlebaran di kampung.
Sementara petugas masih bertahan menyekat pemudik.
Petugas bersenjata dan ranjau paku disiapkan petugas.
Sebelumnya pada Senin siang, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan
Ada 15 orang pemudik yang diketahui positif COVID-19.
Temuan ini muncul ketika sejumlah pemudik terjaring di beberapa pos penyekatan.
Berita yang terbesarnya adalah terbukti ada 15 pemudik terpapar COVID.
Nah, 15 pemudik ini kita lakukan pengetesan di razia-razia di beberapa tempat.
Menunjukkan bahwa teori kita betul.
Kalau dilepas begitu saja.
Ada sekian persen yang terpapar COVID.
Nanti kasihan orang tua-orang tua yang didatangi oleh mereka-mereka yang terpapar COVID tadi.
Ridwan Kamil beserta rombongan Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Jabar.
Melakukan pengecekan untuk mengetahui efektivitas penyekatan arus pemudik.
Yang melintas ke Jawa Barat bagian selatan.
Penyekatan sendiri akan terus dilakukan pasca temuan sejumlah pemudik yang terpapar virus corona.
Emil berharap Jawa Barat mampu menahan paparan COVID-19.
Di libur Hari Raya Idul Fitri.
Dan tidak terjadi gelombang kedua penyebaran COVID-19 seperti di India.
Tim Liputan CNN Indonesia.